Ya pemirsa, kalau dilihat sekilas mungkin ini seperti hanya lahan berkerikil saja atau mungkin hanya sekedar lahan parkir.
Tapi pemirsa, ini adalah sebuah hunian yang dimiliki oleh sepasang seniman Yuyi dan juga Yogi.
Kira-kira pemirsa juga ingin tebak-tebakan nggak berapa lantai yang ada di rumah unik ini?
Kita lihat aja bersama.
Sebenarnya kan ini tuh susahnya karena dia kan depannya lebarnya 8 meter dan panjangnya itu ke dalam itu.
Jadi itu gimana caranya supaya rumah ini nggak kelihatan sempit.
Kita tuh selalu berangkat dari kliennya sendiri gitu.
Dan Yogi dan Yuyi itu adalah.
Klien dengan karakter yang sangat unik.
Nah, keunikan ini kita coba terjemahkan melalui bidang-bidang miring dan rumah yang bersudut ini.
Cuman sebenarnya memang rumah ini kita targetkan menjadi sederhana di tampak depannya.
Jadi dari depan mungkin terlihat seperti rumah satu lantai gitu.
Cuman dia memiliki atap yang miring meninggi ke belakang.
Yang sebenarnya kita punya mezanin di belakang.
Karena kita juga ada kebutuhan untuk resapan air hujan ya, jadi.
Kenapa kita pakai kerikil, salah satunya tuh supaya area resapannya juga tetap besar gitu.
Di lain sisi sebenarnya kita juga.
Menyediakan area untuk parkiran mobil yang cukup gitu.
Soalnya kan rumput kan dia tidak memungkinkan buat parkiran sebenarnya.
Gitu. Karena kita berdua kerjanya dari rumah, maksudnya.
Sebelum pandemi pun kita juga emang pekerjaannya adalah mengerjakan segala sesuatu dari rumah.
Jadi kita pengen rumah itu selain buat kerja, tapi ada nuansa yang lain ketika kita keluar dari ruangan kerja.
Dan kita waktu itu kan baru punya anak pas kita kepikiran untuk membangun rumah.
Jadi kita pengen tetap anak tuh dalam pengawasan kita di rumah.
Sebenarnya pas di ruangan ini statementnya kita mau bawa satu, ini memang pohon ini ya yang jadi statement.
Dan sama meja multifungsi, meja makan yang di bawah, yang dia menerus menjadi bench untuk sofa menonton TV.
Nah, kita pengennya ada merasakan pengalaman nostalgia ketika dulu pas kita kecil.
Ngeriung di bawah pohon, makan di bawah pohon, terus berkumpul sama keluarga ya di bawah pohon gitu.
Kalau kita lihat di belakang saya ini kan ada meja panjang.
Mas, ini yang kasih usul Mas Andro atau Mbak Yuyinya dan Mas Yogi?
Sebenarnya mungkin ini hasil keputusan diskusi bersama sih, hasil diskusi bersama.
Jadi memang kita pengen area duduk ini menjadi multifungsi, misalkan makan di sini, tapi kita juga sebenarnya bisa duduk di sini nih sambil ngobrol gitu.
Nanti dia juga kalau ada teman lagi bisa duduk di sini juga gitu.
Jadi kita pengen menciptakan ruang duduk yang ruang santai yang fleksibel.
Gitu. Oke, jadi bisa meja tapi juga bisa duduk.
Juga. Iya, betul. Sambil ada di bawah pohon kita cerita-cerita, luar biasa ya.
Sama sekali nggak pernah terlintas dalam kepala kita ada pohon di dalam rumah, tapi ini itu jadi secara tidak sengaja karena selain kita ngomongin desain, jadi Andro itu ngedeketin diri ke kita tuh awalnya dari ngobrol-ngobrol santai, tanya tentang masa kecil.
Dan ternyata kita punya satu kesamaan, waktu masih kecil kita tuh sering main di bawah pohon waktu kecil.
Dan akhirnya dia beride.
Lah ketika mau bikin desain ini, coba gue masukin pohon, lo suka nggak ya kira-kira seperti itu.
Nah, ini ada di lantai 2, sekarang saya kalau lihat ke bawah itu semua sisi terlihat di berbagai sudut, Mbak.
Karena itu emang intensi.
Kita di awal dari sudut miring tadi tuh nggak dirasakan secara pas kita jalan, tapi juga dari levelingnya gitu.
Oke, nah kalau dihitung-hitung nih dari pengerjaan rumah ini yang paling lama yang mana sih pembangunannya?
Yang paling lama pemilihan finishingnya sih, karena dindingnya kan semuanya aci expose dan bidangnya besar nih, jadi emang perlu waktu untuk membuat dia bisa sama gitu semua warnanya abu seperti ini gitu.
Kita turun tangga, ini di sebelah kanan kita udah ada galeri foto ya Mbak ya.
Ya, kalau yang foto yang ini tuh karya-karyanya suamiku, emang suamiku kan fotografer. Kalau ini foto prewed waktu
Dan foto keluarga.
Dan gak hanya di situ aja ya pemirsa ya, ini kalau kita lihat nih ya desain tangganya, itu juga ada kayak lubang-lubang kecilnya.
Iya, ini tuh sebenarnya lebih ke apa namanya, namanya kerawang.
Jadi biar dia tidak
Monoton aja biar ada sesuatu yang unik lah dari sini.
Rawang itu artinya kalau dalam bahasa Indonesianya tuh artinya ini apa, lubang-lubang buat angin.
Tadi kan udah tangga, udah ada galeri foto. Nah, ini adalah ruang yang akan kita temui ketika pertama kali buka pintu rumahnya Mbak Yuyu dan juga Mas Yogi.
Ini fungsinya buat apa nih?
Ini foyer ini fungsinya untuk penerimaan tamu sebenarnya, fungsi utamanya. Jadi untuk orang-orang yang misalnya belum tidak terlalu kita kenal, dia bisa nunggunya di area sini.
Silahkan duduk dulu gitu ya.
Tunggu di sini seperti itu.
Udah masuk ke area utama rumah.
Terus kalau misalnya kita lihat lagi, ini ada gambar-gambar, ada artinya nggak sih, Mbak?
Ini karyanya teman kami namanya Abeng, Abeng Alter. Ini tuh artinya ngumpul gambar ini.
Seperti itu. Karena emang dari dulu rumah kami itu selalu dijadiin tempat ngumpul sama teman-teman kami, nggak tahu kenapa.
Keunikannya lagi selain ini adalah kalau saya lihat di atas nih kayak mau ada cerobongnya nih Mbak Yui.
Ini sebenarnya apa sih fungsinya?
Oke, jadi di ruangan ini tuh sebenarnya lampu ini kalau siang tuh kan tidak nyala ya sebenarnya ya.
Jadi ini tuh fungsinya untuk supaya ada cahaya masuk ke sini.
Kan kita mau meminimalisir penggunaan lampu sebenarnya kalau siang hari.
Pengennya semuanya ada cahaya matahari aja.
Jadi ini fungsinya untuk penerangan sebenarnya di sebelah sini.
Memang ternyata aku sama suamiku tuh bukan orang yang suka pakai AC.
Jadi dan kita sukanya tuh ngumpul dan kamar itu pokoknya fungsi kamar tuh hanya untuk tidur.
Sampai segala sesuatu maunya di ruang tengah ini, di ruang keluarga.
Dan apa namanya, kalau bisa biar irit ya.
Jadi kita pengennya kalau bisa cahaya matahari itu untuk siang tuh bisa masuk ke rumah gitu.
Makanya dia ngasih ide untuk skylight skylight ini dan kita suka dan banyak jendela.
Jendela ini dan jendela besar satu.
Supaya cahayanya tuh masuk.
Dan anginnya sih terutama, sirkulasi udaranya juga bagus.
Agak susah melabelkan kita mengarah ke gaya mana.
Karena rumah itu artinya bagi aku dan suamiku tuh kan tempat pulang ya.
Maupun kita kerja dari rumah.
Kita tuh pengen ketika di rumah tuh.

Jadi kan dia tiap hari kita ada di rumah supaya rumah itu gimana ya?
Tempat kita main, tempat kita melakukan segala sesuatu termasuk bekerja, dan kita nggak mau bosen sama rumah gitu.